Pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Terus memanfaatkan masa kampanye untuk meraih dukungan dan simpati publik.
Seperti pasangan calon nomor urut 1 Agus Yudhoyono dan Silviana Murni.
Yang kembali menggelar kampanye tematik.
Sementara calon gubernur petahana Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok.
Mengajak anaknya berkunjung ke ruang publik terpadu ramah anak.
Dan calon wakil gubernur nomor urut 3 Sandiaga Uno.
Belusukan ke wilayah Jakarta Barat.
Dalam kampanye tematiknya, Agus Silvi menyediakan wadah bagi anak muda.
Menyalurkan aspirasi dan ekspresinya untuk Jakarta masa depan.
Juga dihadiri Ibunda Agus, Ani Yudhoyono.
Kampanye Agus Silvi yang digelar untuk kelima kali ini.
Mengundang 1.700 anak muda dan publik.
Bagi saya Jakarta Pintar.
Lebih dari itu, beyond technology.
Jakarta yang pintar adalah Jakarta yang mampu mengelola sumber daya yang terbatas.
Mampu menangani berbagai persoalan kota.
Serta mampu memajukan kota dan warganya secara keseluruhan.
Dengan dukungan ilmu, pengetahuan, teknologi, dan seni budaya.
Sementara calon gubernur DKI Jakarta petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Mengajak anaknya berkunjung ke ruang publik.
Terpadu Ramah Anak atau RPTRA Kalijodo.
Meski sempat bersalaman dengan beberapa warga yang berada di kawasan tersebut,
Ahok menolak tudingan bahwa kunjungannya merupakan aksi kampanye.
Nah, ini ada RPTRA di balik ini.
Jadi yang sini itu adalah untuk skateboard sama BMX.
Ya kita bagi dua.
Ya, nanti kita juga akan nyambung ke Rptra Jembatan 3.
Ini bagus sekali.
Makanya saya katakan kenapa saya lebih memilih.
CSR termasuk juga memilih kewajiban-kewajiban pengembang.
Sedangkan calon wakil gubernur nomor urut 3 Sandiaga Uno.
Belusukan ke wilayah Jakarta Barat.
Saat belusukan, Sandi sempat menjelaskan terkait pernyataan calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama.
Yang kerap menyebut Anies dan dirinya kerap salah menggunakan data mengenai angka pengangguran di ibu kota.
Data kami sahih.
Malah datanya Pak Basuki banyak yang salah juga.
Yang dilakukan bahwa kita nomor 151, nggak pernah kita nomor 151.
Kita ada di 120-an.
Dan alhamdulillah kita apresiasi naik ke 91.
Tapi Pak Jokowi mintanya di bawah 40.
Jadi masih banyak banyak sekali PR-nya dan.
Pasangan Anies Sandi berjanji akan memberikan solusi dengan melahirkan 200 ribu pengusaha baru di Jakarta.
Yang mampu berwirausaha dan menciptakan lapangan kerja.
beserta keluarga sahabat insya allah kepada kita semua